Salat tarawih dengan bacaan ayat Al-Quran satu juz satu malam.
Sudah menjadi tradisi Masjid Raya Pekanbaru Riau.
Setiap tahun pengurus masjid peninggalan Raja Siak Srindrapura ini.
Mendatangkan imam dari Yaman, Timur Tengah.
Sholat tarawih digelar 20 rakaat dengan bacaan ayat Al-Quran dengan murotal.
Sehingga taraweh dapat selesai kurang dari 3 jam.
Ditambah 3 rakaat sholat witir.
Jemaah dipersilahkan menjalankan sholat 8 rokaat apabila tidak menyanggupi 20 rokaat.
Saat ini pembacaan ayat Al-Quran sudah memasuki juz.
Program kami satu juz satu malam.
Jadi, tapi pada tanggal 27 Ramadan itu kami khatam karena kita
Masukkan di dalam tahajud. Satu apa tuh kajian itu baca Quran itu dimasukkan dalam, diteruskan dengan tahajud ya. Jadi setiap tanggal 27 Ramadan itu kami khatam. Khatam, ya. Khatam. Jadi yang 3 hari itu lagi, 3 malam itu lagi kita surat-surat pendek yang biasa.
Seperti tahun-tahun sebelumnya, pengurus masjid menargetkan hatam Al-Quran.
Pada malam 27 Ramadan.
3 malam terakhir menjelang Idul Fitri dilanjutkan dengan ayat-ayat pendek.

memakmurkan masjid tertua di dalam
salat taraweh satu ratus tujuh puluh satu malam sekaligus menjadi upaya pengurus memakmurkan masjid tertua di dalam

Pekanbaru.
Riau.